Protes keras dilontarkan politisi PAN terkait hasil sebuah survei elektabilitas dua pasangan capres-cawapres yang akan berlaga di kontestasi Pilpres 2019.
Lalu apakah protes politisi PAN tersebut sebagai bentuk kepanikan?
Dan langsung saja saya akan menyapa para narasumber kami malam ini.
Ada Bang Ruli Akbar, peneliti Lingkar Survei Indonesia, serta Bang Egy Sujana, Ketua Umum Relawan Nasional Prabowo Sandi.
Serta yang terakhir Bang Inas Nasrullah Zubir, anggota penugasan khusus tim Ses Jokowi Ma'ruf.
Bang Egy, kenapa sampai terlontar statement seperti itu?
Tadi menolak, bahkan kalau perlu LSI tutup nih, diaudit seperti itu.
Kita dataran pendekatannya kan intelektual ya, ilmiah gitu.
Juga dialog kita diharapkan nanti.
Datarannya objektif, kemudian sistematis, kemudian toleran.
Maknanya adalah objektif itu tidak memihak.
Lawannya subjektif kan.
Kemudian sistematis tentu berurutan yang pas, tidak ada lompat-lompat, tidak ada coplos ini, coplos sana.
Jadi betul-betul sistematis itu penjelasannya nanti.
Yang ketiganya, jika syarat objektivitas dan apa namanya tadi itu sistematis terpenuhi, maka harus toleran.
Misalnya Adinda Ruli, ini mah anak saya istilahnya.
Karena bapak mertuanya teman SMA saya nih.
Jadi istilahnya mesti toleran.
Kalau dia benar.
Saya nggak boleh keras kepala pokoknya pokoknya.
Itu norak itu, nggak intelek.
Tapi sebaliknya juga begitu dong.
Ente juga gitu. Nah.
Kalau ente keliru ya jangan yang penting pokoknya pokoknya nggak boleh.
Harus ngikut kepada toleransi yang benar.
Ini saya kira dalam forum forum dialog kategori intelektual ini mesti dipakai.
Objektivitas, sistematis, dan toleran.
Kaitannya dengan ini.
Secara objektif itu menurut pemaparan saya ya, pengamatan.
Satu minggu setelah deklarasi pendaftaran di KPU.
Nah, dalam proses perjalanan satu minggu ini.
Kan harus ditanyakan secara serius tentang kompilasi data.
Bagaimana itu metodologinya?
Apalagi mencakup tiga.
33 provinsi.
Terus satu provinsi yang mana yang enggak tuh?
Juga harus jelas kan.
Satu provinsinya yang mana yang enggak.
Kan kita semua 34.
Yang kedua, dari segi populasi sampelnya itu.
Saya memandang terlalu sedikit untuk mengambil populasi dari Indonesia.
Yang jumlah penduduknya 262 apa 3 juta gitu loh.
Oke lah yang ikut pemilunya 200.
Karena yang lain masih anak-anak dan sebagainya.
Dari sampel yang 1.200 mewakili untuk 200 juta kan.
Saya kira kurang lah.
Nggak signifikan gitu loh.
Saya tidak bilang tidak valid ya.
Anda punya argumentasi.
Tapi yang saya katakan adalah kurang.
Untuk mewakili populasi yang ratusan juta tadi.
Itu persoalan seriusnya.
Kemudian sisi lainnya, ini pesanan apa kagak?
Nah, harus jelas. Ya.
Kalau bilang, oh enggak, kami murni.
Udah duit dari mana kau?
Kan survei semua orang tahu mahal.
Maka ada isu ada dapat 3 juta dolar.
Jangan dijawab sama Denny-nya.
Dengan guyon, masa 2-3 juta dolar murah amat.
Kalau 3 juta dolar berarti per satu orangnya 200.

Itu bukan jawaban.
Jawaban itu harus intelektual.
Saya coba ke Bang Ruli.
Beberapa variabel tadi.
Kalau tadi Pak Egy sudah sampaikan juga.
Mengenai keberatannya beliau terhadap hasil LSI ya.
Memang setiap hasil yang dilakukan secara ilmiah.
Tidak mungkin menyenangkan semua pihak.
Nah, LSI memang kita berusaha untuk menjadi pionir.
Untuk melakukan survei yang pertama di Indonesia.
Terutama di semua lembaga survei.
Jadi pasca penetapan capres.
Ya, LSI yang pertama kali merilis.
Itu poin pertama yang harus kita coba lihat dulu.
Nah, kedua untuk metodologi dan segala macamnya.
Saya rasa ini semua sudah diakui juga.
Baik di semua asosiasi sudah melakukan.
Dengan sistem metodologi yang sama.
Jadi saya rasa nggak akan ada masalah.
Karena kalaupun ingin mau dikritik nanti.
Silahkan kritik ke asosiasinya masing-masing kita.
Ada Aropi dan yang satu lagi juga ada.
Jadi ya silakan mengkritik juga.
Jadi tidak ada masalah.
Mengenai sampel 1.200 dan segala macamnya.
Saya rasa ya ini sampel yang umum, Pak Egy.
Jadi yang dilakukan oleh semua lembaga survei.
Jadi 1.200 ini sudah bisa mewakili.
Seluruh populasi di Indonesia.
Jadi kayak misalkan Argumentasinya gimana bisa mewakili?
Secara ini makanya ada secara penelitian.
Memang ada angka 1.200 ini dengan margin error sekitar 3,9 tadi.
Jadi setiap data yang dibaca ada plus minusnya.
Tapi boleh sedikit ya supaya Lebih komunikatif. Jadi ada naik ke atas 3,9. Siap.
Tiga pilkada, satu DKI, dua Jabar, tiga Jateng.
Maka itu yang saya bilang tutup warungnya gitu loh.
Kalau untuk survei, survei ini kan hanya memprediksi data yang.
Ketika fakta waktu diambil.
Jadi itu sebelum hari pemilihan kan.
Nah, ketika mendekati hari pemilihan kan pasti banyak tindakan.
Yang dilakukan oleh tim masing-masing.
Nah, inilah yang merubah peta di setiap pilkada masing-masing ya.
Baik di Jabar, Jateng.
Maupun di DKI waktu itu.
DKI pun juga kita dari yang pertama mencetuskan bahwa Ahok bisa dikalahkan.
Dan ternyata juga berhasil.
Enggak, tapi waktu yang pertama ya.
Ini omongan Sandi ya. Ya.
Yang saya dengar dari Sandi, wah, dapat 29, berapa?
kalau soal angka dua puluh sembilan satu
Itu hebat sekali katanya.
Dulu saya dikasih 0,3. Sandi.
Tapi ternyata yang menang siapa coba?
Nah, itu kan luar biasa errornya gitu.
Itu maksud saya.
Jadi oleh karena itu kalau cuma sekali oke lah itu human errornya ini.
Kalau udah tiga kali ini udah bukan human error lagi udah.
Kalau saya Bang Ruli, ya, saya penasaran kalau Bang Ruli ini kenapa melakukan survei cepat. Udah
Baru sejak diumumkan pendaftaran di KPU.
Apa alasannya gitu?
Apakah memang Anda memang ingin mendapatkan respon?
Jadi biaya belum dijawab tuh dari mana?
Oke, nanti biar saya dijawab.
Kalau kita kenapa melakukan ini secara cepat, karena kan LSI memang lewat CSR-nya melakukan ini untuk melakukan apa namanya sebagai pendidikan politik juga.
Jadi kalau perusahaan lain mungkin melakukan penanam pohon apa dan segala macam.
Tapi LSI ya lewat core bisnisnya dan kemampuannya ya kita kasih survei gratis untuk orang publikasi secara kebijakan publik juga kan.
Jadi publik juga layak untuk tahu apa yang menjadi trending topic yang terkini sekarang ini ya.
Kalau sekarang orang pasti akan bicara soal capres.
Ya, kalau pesanan tadi seperti Bang Egy.
Ya kalau pesanan ini kan ya kalau dari timnya Jokowi pasti bilang oh ini bukan pesanan.
Kalau dari timnya Bang Egy pasti pulang pasti ini pesanan.
Tergantung siapa yang Like and dislike aja.
Like and dislike. Antum bagaimana?
Oke, kalau Bang Inas sendiri gimana sih?
Kita diuntungkan dengan survei ini kan.
Survei kan begitu.
Kalau di sini kelihatannya menguntungkan buat sini, yang seberang sono protes.
Nanti gitu juga.
Kan kalau ada survei di situ yang menangin, di sini protes.
Ini kan namanya kita ranah ranah politik.
Selalu di politik itu semuanya pengen menang.
Semuanya punya kepentingan.
Jadi akan selalu begitu.
Tetapi saya melihat lain mengenai tadi kan Mas Egy, Kang Egy tuh bilang ada Jawa Barat, ada Jawa Tengah dan sebagainya.
Kok saya lihat bukan masalah itunya.
Kalau kita lihat tiga kali pilkada ke belakang, Jawa Barat itu PKS kok.
Kantong PKS ke sana.
Lihat anggota dewan paling banyak.
DPR PKS juga di sana.
Bahwa Jawa Barat itu adalah kantong PKS, itu harus kita akui.
Tiga pilkada semua PKS yang menang.
Sabar tukang.
Bareok we lah.
Jadi tiga pilkada.
Kalau saya melihat kemarin, justru saya angkat jempol buat Ridwan Kamil.
Kalau saya menghitung begitu Pak Derajat sama Pak Saiku bersamaan.
Karena pengalaman tiga pilkada kan PKS yang menang.
Tetapi tahu-tahu datang yang namanya Ridwan Kamil.
Dia menang di situ.
Ini kan sangat luar biasa.
Artinya kandang PKS sudah diacak-acak sama Ridwan Kamil.
Itu harus kita akui gitu loh.
Itu harus PKS harus bebenah diri.
Harus memikirkan ada apa sih kok.
Kandang saya bisa diacak-acak sama Ridwan Kamil.
Kalau Ridwan Kamil siapa partainya?
Kan kecil semua.
Hanura. Partisan. Lantas udah gitu Hanura Nasdem.
Yang lainnya kan raksasa semua.
Di sini mah ada Gerindra yang gede gitu kan.
Di sana juga ada apa? Yang
Pasangan satu lagi Golkar dan PDB dan segala macam.
Kita kan nggak kecil-kecilan aja.
bang inas tapi yang menarik adalah kalau anda katakan
Gadung aja nggak bisa bilang itu karena Sudirman Said.
Jawa Tengah itu Mbak Ida Fauzia yang hebat.
Lu ikut wafat rakyat kok.
Ketua Fatayat NU.
Suaranya Sudirman Said itu dari Fatayat NU.
Bukan dari suaranya Sudirman Said ya kan.
Fatayat NU-nya bergerak.
Mereka akan tunjukkan kita bisa melawan.
Itu yang terjadi di Jawa Tengah.
Jadi bukan karena salah juga LSI.
Karena mereka bergerak.
Ini Fatayat NU loh.
Walaupun sekarang Jawa Tengah.
Kandangnya PDIP gitu kan.
Tapi Fatayat NU-nya juga besar di sana.
Kita bicara untuk kota Semarang aja.
Kalau enggak anggotanya yang aktif itu 100 ribu.
Dalam dataran ilmiah tadi.
Ini yang saya maksud nggak sistematis.
Sekarang bukan masalah politik itu.
Kita bukan bicara sistematis. Ini.
Ini bicara kajian.
Kita bukan bicara teknologi.
Kita bukan bicara ekonomi.
Kita lagi bicara cara dia mensurvei.
Saya
Pasti kan Sekarang.
Mau bicara teknis silakan, saya bicara secara politis.
Ada gitu dong harus.
Kita kan bicara ini bicara politik.
Ada data kuantitatif. Survei.
Orang survei bicara sama orang survei.
Harus dibedakan itu.
Jangan kita paksain kehendak.
Aduh, kasih kesempatan orang lain bicara politik.
Melihatnya dari sudut pandang politik nih pertimbangannya.
Pandang politik.
Kita kan udah dikasih batasan tema untuk membicarakan hasil survei.
Ya harusnya ke situ.
Atuh dibaca itu judulnya.
Rebut pemilih Islam, efek Ma'ruf efektif.
Tapi dari survei.
Kita break dulu. Kan bisa Kalau Pertanyaannya.
Kalau sudut pandang persepsi.
Akang mah dari survei.
Sudut pandang dari saya.
Dari.
Boleh kan? Pengertian itu. Boleh tuh. Baik Kang, kita semua Penengahnya.
Saya kasih lagi waktu nanti.
Masih 8 menit lagi nanti ya.
Penengahnya bilang oke.
kita harus dengar
Di CNN Indonesia Prime News dan kita masih berbincang.
Dampak nih dari hasil survei sementara.
Diperdebatkan oleh Abang berdua.
Tentang sistematisnya, kalau Bang Ruli dari sistem metodologinya.
Politician. Bagaimana Anda menyikapi hal ini kalau tadi kan melihat kronologinya?
Dengan cara berpikir saya objektivitas, sistematis, baru saya mau toleran. Makna lebih tegasnya, kalau
Ruli bisa menjelaskan beberapa pertanyaan saya tadi tentang kompilasi data, tentang margin error yang 20%.
Pokoknya. Nah, itu. Tapi tidak dijelaskan tadi. Iya. Gitu. Coba mungkin Kalau Ina tiba-tiba bicara pandangannya efek politiknya. Ya.
Tapi pertanyaan kita belum di situ. Pemilih Islam ini kan politik. Baik. Kalau masyarakat tenis mah nggak Saya mencoba saya mencoba menjembatani. Sekarang fokus. Masyarakat pertanyaan dulu Jawab dulu Bang Ruli ya. Untuk soal 1.200 responden ya. Tadi ini kita kasih analogi aja misalkan. Kalau kita ingin meneliti sungai,
Misalnya sungai panjang 1.000 meter misalnya tidak perlu.
Kita ambil semua airnya buat jadi sampel istilahnya. Jadi hanya perlu kita di ujung dikasih sampel di tengah, sampel di tengah. Nah, saya ngerti soal sampel, mah ngerti banget. Jadi kan Tapi yang saya
Tanya lebih fokus, kenapa cuma 1.200 untuk membandingkan yang 200 jutaan? Itu sudah ada.
Kajiannya dan sudah ada. Ya, gimana kajiannya gimana? Nah, itu sudah ada 1.200 itu dengan margin error 3,9 itu sudah ada.
Bisa dijelaskan secara kualitatif oleh Bang Inas juga sudah.
Membantu. Jadi kan riset ini kan hanya mempertanyakan faktor why. Ini bukan kualitatif, ini bicara kuantitas dong. Nah iya, makanya survei itu kan hanya
Membahas kuantitatif kan. menjawab kuantitas dengan kualitatif Jadi kita memperlihatkan data sebelum hasil hari.
Coba kalau misalnya kalau mau di head to head kan dengan quick count, kalau quick count kan basisnya.
Adalah bukan persepsi. Kalau survei basisnya persepsi pemilih. Jadi persepsi pemilih bisa.
Jadi ketika dia ditanyakan, dia bisa menjawab hari H itu, hari sebelum hari H.
Dia bisa jawab A atau B, atau dia bisa tanya pindah pasangan, atau bahkan di hari H-3 ketika.
Ada money politik dan segala macamnya bisa jadi berubah, atau ada gerakan tim dan lain-lain bisa.
Jadi berubah. Nah, jadi yang bisa paling jelas data yang paling kuat itu ya quick count misalnya. Tapi
Dalam konteks variabel untuk berubah itu nggak disebut. Semua elemen-elemennya disebut. Dalam konteks misalnya kaum terpelajar, memang Prabowo Sandi meningkat.

Betul. Jadi yang dukung Jokowi ini yang nggak terpelajar banyaknya gitu.
Diakui surveinya. Ketika yang menarik berarti diakui. Ketika yang nggak menarik nggak diakui. Nggak diakui. Nggak fair namanya.
Kan? Tidak begitu. Yang menarik ngerti udah main komentar. Ngomong denger dulu.
Itu harus jadi variabel juga pada tingkat berikutnya yang terpelajar ini bisa mempengaruhi yang nggak terpelajar tadi.
Nah, itu kan Segmen yang berbeda kan pertanyaannya. Sangat bisa.
Nah, tapi persoalan seriusnya adalah terjadi pembunuhan karakter.
Orang udah dibikin stigma Prabowo kalah gitu loh dalam tingkat start awalnya ini.
Itu mempengaruhi bagaimana hasil. Kalau
Dulu dengan Nah, ini yang kita keberatan itu di situ. Kalau survei.
Karena hanya memotret potret.
Kalau pada akhirnya nanti ternyata Prabowo menang.
Kan Anda telah melakukan kebohongan publik dong. Ya nggak ada masalah. Iya.
Loh, survei di awal dengan survei di akhir kan pasti berbeda.
Bagaimana Bang Inas? Bang Gilas?
Mungkin kan ada surveinya kan ada kedua, ketiga.
Jadi sabar aja tuh Kang.
Jadi kalau untuk lihat potret hari ini, ya berarti kita lihat survei yang sekarang.
Tapi kan nanti kan pasti ada proses berjalan, masih ada 200 hari ke belakang.
Dengan hasil survei ini kita masing-masing tim tahu kerjanya gimana.
Sekarang bicara efek lah. Oke lah, selesai lah.
Soal metode, soal biaya gimana?
Kalau biaya kita ambil dari CSR sendiri.
Karena kita punya banyak pendampingan dengan kandidat bupati dan segala macam.
Ini bilangnya murah gitu.
Ya memang murah. Kita
Saya mungkin coba menampilkan dulu tayangan hasil survei yang akan kita berikan. Bisa.
Tampilan survei seperti apa yang sudah dilakukan dan kita bisa tampilkan saat ini.
mungkin seperti ini ya ini ada pilihan capres capres asosiasi pada ormas
kalau ada pilihan yang bisa kita pilihkan

Lihat nih ya, yang menarik NU tetap di 50.
Tapi yang uniknya salah satunya adalah Muhammadiyah nih mungkin ya.
Sementara ke Prabowo Subianto 35,7.
Sementara ormas lain memang ada perubahan cukup signifikan.
Saya posisinya di PA 212.
Ya oke, 212 tetap tinggi Anda.
Tapi kalau Muhammadiyah sendiri bagaimana?
Kan Muhammadiyah identik dengan PAN.
tapi justru di pan ada yang berbeda
Ini di bawah ekspektasi.

Ini? Ya belum bergerak.

Ada efek Pak Ma'ruf.
Oke. Ada.
ya belum bergerak kan

Pasti ada efek Pak Maruf gitu.
Pak Maruf kan bukan hanya walaupun sebagai.
Teridentifikasi sebagai hanya NU kan.
Tapi bagaimana dengan angka statistik menunjukkan bahwa
Pemilih yang memiliki pendidikan cukup baik.
Adakah perubahan ini cukup berpengaruh terhadap ke depan?
Memang kita melihat, kita pelajarin itu.
Kenapa sekarang dari terpelajar itu bisa turun?
Mungkin banyak yang belum tahu. Juga.
Ada faktor Pak Maruf.
Mungkin banyak yang belum tahu selama ini kan masyarakat.
Termasuk di dapil saya.
Menganggap bahwa Pak Maruf itu hanya sekedar ulama.
Pada Pak Maruf sendiri dulu juga.
Saya kan di Komisi 6.
Oh, dia dulu ketua Komisi 6.
Di DPR Pak Ma'ruf itu.
Ketua Komisi 6 juga pernah di Banggar.
Gitu kan, berarti Pak Maruf mengerti soal ekonomi.
Bahkan dia juga.
Pak Maruf sebenarnya dia ahli ekonomi syariah.
Selain itu juga Pak Maruf juga ketua Dewan Syariah di Bank.
Di mana juga ke komisaris utamanya kan.
Kalau nggak salah dari.
Boleh.
Kondisi Pak Ma'ruf seperti ini.
Latar belakang Pak Maruf yang lainnya.
Seperti dia pakar ekonomi ini.
Ini banyak masyarakat nggak tahu gitu loh.
Nah, ini memang menjadi tugas kita tim.
Tugas kita untuk yang namanya khusus tadi.
Kita bagaimana mensosialisasikan kepada masyarakat gitu loh.
Bahwa Pak Maruf itu bukan hanya sekedar ulama.
Tetapi juga dia pakar dalam bidang ekonomi.
Ini harus kita gerakin sekarang kan.
Seperti pengennya Pak.
Bapak kita yang sebelah ini.
Jadi bisa nyambung nantinya dengan.
Kang Egy kalau.
kak gini sebenarnya tadi mengatakan bahwa
Saya banyak hal positif juga kalau dari hasil survei ya tadi.
Untuk pemilih perempuan tadi.
Bang Sandi juga mengatakan.
Merupakan kemungkinan kantong suara yang bisa diaktifkan.
Jadi tidak serta.
Ada sisi negatif dari survei ini.
Soal Pak Maruf ya.
Dia ulama besar.
Dia kita hormati.
Nggak ada kita komplain.
Kan bicara tentang pengaruh.
Nah, saya memandang.
Nggak akan ada efeknya.
Karena Pak Marufnya secara pribadi clear.
Bagus, ulama, nggak ada yang ragukan.
Tapi dia didukung oleh partai-partai penista agama ini.
Ini yang dukung Itu lain lagi.
Jadi kita nggak persoalkan.
Dia ulama yang kita muliakan.
Tapi partai-partai penista agama ini yang mengendorse.
Ini masyarakat makanya di PA.
Itu tadi ente ngomong.
Kita nggak boleh potong.
Jadi oleh karena itu.
Efek ininya, apalagi waktu kejadian misalnya.
Rancangan undang-undang anti pornografi.
Yang dipimpin gerakan massanya itu besar sekali ya.
1 juta massa.
Oleh Kiai Haji Ustadz Khotot ya.
Nah, penanggung jawab dari gerakan itu Pak Ma'ruf.
Penanggung jawabnya orang nggak banyak tahu.
Artinya pertanyaan seriusnya ya.
Sementara fakta-fakta yang ada.
Yang berkaitan dengan undang-undang anti pornografi.
Dan berbagai kepentingan umat Islam.
Itu sering dijegal oleh partai-partai yang penista agama ini.
Pertanyaan seriusnya, bagaimana rakyat mau percaya?
Kepada yang didukung oleh partai penista agama ini.
Kepada Pak Maruf, walaupun kita nggak ada yang meragukan.
Jadi ini kan bicara efek.
Jadi oleh karena itu ke depannya.
Saya yakin tidak ada efek yang signifikan lah.
Karena endorse-nya ini dari partainya yang penista agama.
Partai yang betul-betul tidak berpihak kepada umat Islam.
Partai yang di situ masih mengaku aku.
Bangga jadi anak PKI.
Jadi susah untuk kepentingan umat Islam.
Jadi nanti saya bayangkan.
Mungkin Pak Ma'ruf insya Allah kuat ya.
Tapi kan relatif sudah tua, gimana ngadepin tekanan-tekanan.
Yang dia yakin secara agamanya harus diberlakukan.
Tapi tidak didukung oleh partainya.
Bang Inas, saya kasih Anda statement sebelum commercial break sedikit.
Nanti kita lanjutkan lagi setelah iklan.
Bisa Anda memberikan pernyataan sedikit dari tanggapan.
Jadi begini, inilah politik identitas sudahlah tinggalkanlah.
Partai penista agama. Ini udah basi itu loh.
Kalau misalnya bilang seorang ada satu orang aja menyebutkan.
Saya ini anak PKI jadi persoalan.
Bagaimana ada yang dengan bangga mengatakan saya LGBT.
Itu anaknya ketua umum satu partai.
Mengatakan saya LGBT.
Kan malu juga bangsa Indonesia gitu loh. Mana?
Apa bedanya seorang yang satu orang mengaku komunis?
Dan satu orang mengaku saya pembela LGBT.
Kecilaka negara ini nantinya gitu.
Baik, kita akan komersial dulu.
Gampang sekali jawabnya itu. Iya.
saya indonesia prime news
Segera kembali.
Yang jawab itu Kang.
Ya, Prime News masih kembali bersama kami.
Dan kita berbincang mengenai hasil survei.
Yang sedikit membuat panas perbincangan hari ini ya.
Kalau Bang Inas tadi mengatakan bahwa.
Saya memang sudah dilakukan semuanya ya.
Pendekatan-pendekatan untuk milenial mungkin.
Kemudian emak-emak tadi ya salah satu yang menjadi kantong suara Sandiaga.
Bagaimana Anda bisa menyikapi dari hasil survei yang mengatakan
Justru wanita terpelajar, tergerus.
Sejak terpilihnya Pak Maruf untuk mendampingi Pak Jokowi.
Kalau wanita kan saya lihat di survei enggak kan.
Yang emak-emak itu malah.
Malah masih bagus angkanya.
Ada yang tergerus di mana?
Memang kalau program emak-emak itu.
Kita bilang ibu-ibu lah.
Pak Jokowi punya program namanya PTPNM.
PT Permodalan Nasional Madani.
Nah, ini dulu kan waktu zamannya pemerintahan yang lalu kan tidak diberdayakan.
Sekarang sudah punya nasabah 3,2 juta ibu-ibu prasejahtera.
Berarti memang kita punya program Pak Jokowi itu.
Mensejahterakan ibu-ibu dengan membantu.
Tidak saja permodalan tapi juga dibantu ini juga gitu loh.
Entrepreneurnya juga dibantu, kewirausahanya juga dibantu.
Dan itu pengembaliannya tiap hari.
Sudah berjalan. Sekarang nasabahnya
Banyak yang bohong Jokowi.
Karena PTPNM itu ada di Komisi 6.
Dan saya sering ikut datang gitu.
Nanti ada Kang Egy mau ikut, mau boleh gitu.
Sekalian kenal sama emak-emak gitu.
Sekalian garap juga sama-sama.
Jadi nasabahnya 3,2 juta.
Jadi kalau saya bilang itu dikatakan bohong.
Saya juga sayang kita jadi incumbent.
Ada program yang dibiayai.
Oleh negara gitu.
Tidak dimanfaatkan berarti bodoh kan incumbentnya.
Program ini dijalankan untuk apa?
Ya, untuk kesejahteraan rakyat di situ juga ya boleh dong.
Misalnya Pak Jokowi untuk dapetin suara.
Nah, sayang kalau nggak didapetin itu.
Jadi berdayakan program itu.
Program sertifikat tanah itu memang harus.
Memang sesuai program itu, untuk apa?
Ya untuk minimal ya dapat suara juga lah dari masyarakat yang dapat sertifikat itu.
Nah, ini kan semua program-program ini kan harus berjalan semua gitu loh.
Termasuk emak-emak tadi.
Ya, kalau Bang Ruli melihat tadi kalau suara pemilih muda justru meningkat di
Di pemilih Prabowo dan Pak Sandiaga Uno.
Apakah memang terpilihnya Maruf Amin tidak mencerminkan figur?
Dari generasi yang dianggap milenial atau generasi.
Secara tidak langsung memang seperti itu.
Jadi kemungkinan ada kekecewaan publik terhadap.
Dia di satu sisi ya untuk pemilih muda ya, karena.
Kalau kita tidak berbicara secara umumnya ya.
Pemilih muda mungkin lebih melihat ya kalau Jokowi kan sudah mengasosiasikan dirinya.
Sebagai pemimpin kaum milenial juga dengan beli chopper.
Dan segala macam ikut dengan tren baju dan lain-lain.
Nah, kalau Pak Ma'ruf Amin kan nggak mungkin digayain seperti itu.
Nah, muncullah Sandi istilahnya sebagai perwakilan muda.
Masih muda, udah jelas ganteng dan lain-lain.
Pengusaha juga latar belakang baik dan lain-lain.
Nah, ini kan mampu menggrab pemilih muda.
Yang dulu mungkin ada dipegang oleh pemilih Jokowi juga. Seperti itu ya.
Bisa jadi juga pemilih Jokowi yang dulu mungkin yang terasosiasi dengan pemilih Ahok.
Yang dulu mungkin ngefans dengan Jokowi juga.
Secara tidak langsung karena asosiasi Ahok dengan Jokowi ini cukup kuat.
Nah, ketika terpilihnya Maruf Amin, ya malah mereka malah kabur balik ke Prabowo Sandi sekarang.
Berarti Bang Egy, Kang Egy.
Dapat pendulang suara.
Dari kondisi seperti itu?
Ini yang menarik nih.
Ya, kita selama ini dituduh politik identitas. Tapi ternyata yang praktekin sono politik.
Identitas, ya, ngangkat ulama apa istilahnya, kita dikecam-kecam dulu kan. Nah, oleh karena itu Prabowo.
Menyatakan bahwa biarlah ada ayahanda di sana Ma'ruf Amin, di kita nggak ada. Karena kalau ada.
Juga di sini ulama, Anda bayangkan pecah umat ini. Pasti pecah umat. Jadi inilah kredibilitas Prabowo.
Saya kira perlu diapresiasi ya. Nah, nanti kita juga melihat kepada Ijtima Ulama. Ini kan survei.
Belum istimewa ulama, belum kampanye, belum ada event-event lain yang di effort, yang dikerjakan.
Dengan maksimal. Jadi persoalan seriusnya ini sebenarnya motivasinya apa sih bikin survei?
Buru-buru untuk menjegal aja Karena sering kali udah akhirnya kalah terus. Nah, tapi di satu sisi Kang Egy lagi. Nah, okay. Surveinya.
Tengah sampai ke akhir di hasil akhir. Nah, jadi baru kelihatan kan pergerakannya seperti
Ya, Kang Egy, berarti di satu sisi sepertinya tadi saya mendengar Anda secara tidak langsung mengakui.
Dong efek daripada Ma'ruf Amin Secara tidak langsung Bang Eki ngomong itu. Justru tadi baru diterangin.
Tidak bermaksud merendahkan Pak Maruf ya. Justru dengan adanya Pak Maruf tergerus suara. Iya, tergerus kan? Tergerus.
Bukan saya itu. Itu Pak. Jadi saya mengatakan justru ke depan tidak ada efek.
Dia ngomong sebelum saya ngomong kan, saya ngomong duluan kan. Jadi oleh karena itu dalam pengertian ini. Tidak ada efek,
Ke depan dengan tergerusnya suara buat Pak Ma'ruf Amin itu faktornya itu tidak efek dong. Kan kita bicara
Efek nih sekarang. Kalau bicara efek, saya menyatakan tidak ada efek. Apalagi ada partai-partai penista.
Agama itu yang sudah ada fatwa dari imam besar kita Habib Rizieq supaya. Baik, sekarang coba kita
Penista penista agama itu partainya jangan dipilih. Begitu.
Kita coba saksikan dulu nih mengenai hasil survei mengenai kategori non muslim pada Pilpres nanti 2019.
Mungkin bisa ditampilkan seperti apa kondisinya nih.
Dinamika dukungan efek wapres kategori non-muslim.
Kalau Jokowi 70,3%, Jokowi dan Maruf justru turun dari 51,5%.
Nah, bagaimana nih Bang Inas menyikapi hal ini?
Iya, ini tentu kerja keras buat kita. Kalau yang Muslim seperti ini. Ya. Ya.
Kalau ini kan kerja keras Dua-duanya Jokowi.
Untuk dengan Pak Maruf kan naik satu.
Kita maunya nggak 1%.
Pokoknya nanti bisa jadi 60 atau 70%.
Gimana tuh dari non muslim dulu?
Juga harus sama.
Kita akan garap lagi.
Kita telah lagi apa yang harus kita lakukan untuk mengambil alih lagi yang non muslim ini.
Karena kita kan tadi udah bilang penista agama.
Partainya pendukung lah. Karena
Tapi tolong jangan kita sesama partai langsung saling menghina.
Kita tolong jaga secara sesama partai tidak saling menghina seperti itu.
tidak saling menghina
Kok penista agama itu menghina.
Menjalankan perintah imam besar.
oke saya tadi
Saya tadi saya mensikapi yang perkataan sama Kang Egy bahwa supaya umat tidak terpecah.
Nah, kita harapkan itulah kesadaran teman-teman supaya umat didorong suaranya ke Pak Jokowi, Pak.
oh itu ya pak
Itu ya. Kan supaya tidak pecah katanya.
Kan Akang kan bilang gitu.
Saya sangat berterima kasih Kang Egy mengatakan itu.
Saya harapkan sekarang umat yang mendengar itu mengikuti apa yang dikatakan sama.
Supaya tidak pecah umat ini, maka semua umat mohon deh saya minta untuk sekarang beralih ke Pak Ma'ruf.
Jadi begini, sejak awal sudah saya bilang.
Pak Ma'ruf Amirnya clear.
Saya muliakan, saya hormat kepada beliau.
Apalagi Rois Am dari PBNU ya.
Tapi Pak Ma'ruf Amin ini di endorse atau dipilih atau diajak atau didukung oleh partai-partai yang
Pendukung penista agama.
Yang dulu kasus Ahok itu.
Jadi menganggap Pak Maruf nista dong nanti. Oh, tidak.
pak ma'ruf sudah bilang anda jangan pelintir pelintir
Nah itu tadi kan bahasanya begitu.
Pak Ma'ruf Amin ini clear.
Orang baik, ulama, kita nggak ada problem sama beliau.
Tapi beliau jadi masalah besarnya adalah didukungnya oleh partai pendukung penista agama.
pak ma'rufnya kan mau
Jadi Anda kembali menggunakan isu penistaan agama ini dong?
Pak Marufnya kan marah.
Soal kita nggak persoalin dia maunya.
Tapi kan Anda minta umat Islam tadi.
Nah, umat Islam sudah ada fatwa dari minimal yang sudah didengar oleh semua banyak orang.
Ini jangan ngenyek.
Karena kan mengakunya imam besar umat Islam.
Apakah umat Islam di Indonesia mengaku dia sebagai imam besar?
Imam besar kan menurut kita.
Jangan kau tanya-tanya.
Oh iya, siap, siap, siap.
Nanya aku tempel.
Oh, jangan dong, ditangkis dong. Gitu dong. Nah, ditangkis nanti. Oke, Kang, gimana?
Jangan marah.
Oke. Bukan marah.
Tempeleng.
karena dia menghina
jangan marah dong
Karena dia menghina Habib Rizieq.
Itu kan terlalu.
Oke, Bang Inas, kita
Kau juga jangan begitu.
Oke, Bang Inas.
Karena Anda juga menghina partai-partai penista agama.
Jangan juga begitu.
Dong. Baik.

Rizik. Loh, karena itu saya tanya.
Dia. Ya kan tahu. Nah.
jangan hina hina partai penita agama
Kita coba mengesampingkan penistaan agama.
Tapi kita coba melihat efek dari Maruf Amin tadi.
Kalau saya ke Bang.
itu sudah istighfar
Keren banget kali ini ya.
Oke, Bang Ruli.
Kalau saya lihat tadi memang kan efek pemilih muslim tadi ya.
Pasti tadi salah satu Bang Egy bilang takutnya terpecah-pecah.
Nah, bagaimana dengan pemilih muslim yang moderat seperti itu?
Dalam artian mereka masih kemungkinan untuk melakukan perubahan pemilihan.
Karena waktunya 8 bulan.
Dan apakah memang kondisi seperti ini bisa berpengaruh?
Ya, ini kan masih kondisi survei awal ya.
Jadi semua kan ini hanya memotret ketika pasca penetapan ya.
Sedangkan tim juga belum berjalan dan baru dibentuk istilahnya.
Ketika nanti sudah proses berjalan.
Dan tim sudah punya tools tools tersendiri untuk bermain di semua segmen ini.
Baik di segmen pemilih muslim maupun pemilih milenial.
Milenial, pemilih ibu-ibu.
Pasti kan semua punya toolsnya masing-masing ya.
Ketika ini sudah berjalan ya kita lihat saja.
Mana dari pasangan ini yang paling efektif untuk bisa menggrab pemilih-pemilih ini.
Kemudian mengenai kelompok minoritas yang merasa tidak terwakili dengan sosok Maruf.
Amin ya dengan kebijakan-kebijakan yang mungkin yang dulu tendensi seperti tidak berpihak.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ya tinggal pilihannya kan sekarang cuma dua, head to head kan.
Kalau dia tidak suka terhadap yang salah satu, pasti dia akan pindah ke yang sebelah.
Pilihannya hanya itu.
Ya tinggal yang sebelah bagaimana mereka memberikan tawaran untuk kaum yang tidak terakomodir tadi.
Ya, kata-kata terakhir dari Kang Egy sama Bang.
Ya, kalau dari saya, kita ini mesti menyadari bukan pertandingan.
Tapi kita ini berlomba untuk kebaikan.
Kalau bahasa Islamnya fastabiqul khairat. Fastabiqul khairat.
Brother Inas dukung Jokowi Ma'ruf.
Kita juga punya program banyak. Kita belum sempat ya bicara-bicara soal program.
Gagasan-gagasan yang baik untuk umat, untuk rakyat.
Apalagi kalau di PAN kita bela rakyat, bela umat.
PAN nomor 12 tuh, bela rakyat, bela umat.
Di dalam konteks itu kita harus dipandang sebagai bagian kontribusi positif buat bangsa ini.
Begitu juga di sana.
Cuma satu pesan kita, kalau tadi kita mau akhiri politik identitas dan lain sebagainya.
Janganlah ganggu ajaran Islam ini.
Yang sesungguhnya merupakan kewenangan negara untuk menjalankannya.
Karena dasar negara kita ini Tuhan.
Tuhan yang dimaksud adalah Allah.
Kemudian sila pertamanya ketuhanan yang Maha Esa.
Inilah yang nggak pernah jalan selama ini.
Hukum-hukum Allah ini nggak jalan.
Sudah 73 tahun kita begini.
Maka harus diakhiri.
Untuk kalau kita memperjuangkan ini jangan dibilang politik identitas.
Kita mau berjuang untuk agama kita ini dibilang radikal.
Dibilang terorisme dan lain sebagainya.
Itu kan tidak benar gitu.
Ada juga sekarang masjid radikal.
Mana ada begitu.
Saya kira mohon dipahami gini, brother ya.
Ya, Bang Inas.
Kalau kita Tanggapannya? Mau begitu.
Kita kan inginnya masyarakat Indonesia semua.
Ingin pemilu pemilu damai.
Pemilu yang bermartabat.
Artinya buanglah nama saling caci.
Seperti mengatakan ini partai apa?
Penista agama atau ini itu segala macam.
Ini kita buang.
Mari kita ke depan.
Kan program-program kita tawarkan kepada masyarakat.
Oh, kita programnya ini, programnya ini.
Jadi masyarakat bisa memilih program siapa yang bagus.
Tapi jangan dikacaukan pemikiran masyarakat.
Dengan berbagai hujatan, cacian.
Akhirnya masyarakat apa?
Ilfil juga nantinya gitu loh.
Terhadap pemilu ini.
Ini kan tugas kita partai-partai.
Supaya masyarakat tidak golput.
Berpartisipasi di dalam pemilu.
Jangan bikin mereka ilfil.
Ini katanya orang partai, elit partai beribut aja.
Kang.
Saya dengan Kang Egy. Udah damai, udah damai, udah tos, udah tos. Nah,
Jadi juga janganlah apa-apa mengatakan menginikan agama.
Loh, kita orang Islam semua.
Pak Presidennya orang Islam, wakilnya Islam di sana juga.
Kita semuanya empat orang ini orang Islam.
Mana ada sih kita sebagai orang agama Islam.
Masa mau menistakan agama kita sendiri?
Kan tidak ada.
Ada orang munafik, orang musyrik.
Sekarang Udah nih, Pak, udah selesai ya.
Itu ada di Quran.
Ya, itu memang istilah dari Quran.
Tetapi kan dalam pemilu ini bukan itu yang ditunjukkan. Terima kasih, Bang Ina.
Marilah kita perang dengan program.
Terima kasih Bang Inas, Bang Ruli dan juga Kang Egy.
Pada malam hari ini sebenarnya semua masih survei sementara.
Masih 8 bulan lagi perjalanan.
Dan ya hasil survei kali ini boleh jadi menjadi sebuah flashback ataupun sebuah review.
Dari sejumlah partai politik yang mengusung.
pada pilpres dua ribu sembilan belas mendatang
Cnn Indonesia Prime News.
Tetaplah bersama kami.